Timnas basket putra Indonesia mencetak sejarah dengan meraih medali emas di SEA Games Vietnam.
Raihan ini menjadi torehan baru bagi cabang olahraga basket Indonesia.
Dilansir cnnindonesia.com, medali diraih setelah timnas Indonesia mengalahkan Filipina dalam pertandingan dengan format round robin.
Indonesia unggul dengan 85 poin, sementara Filipina hanya mendapat 81 poin.
Kemenangan diperoleh pada pertandingan terakhir yang berlangsung di Tantri Gymnasium pada Minggu sore.